Untuk menutup kajian kita malam ini,
Saya bacakan surat Al-Munafiqun ayat ke-9 yang berbunyi.
Hai orang-orang beriman.
Janganlah harta-hartamu dan anak-anakmu melalaikan kamu untuk mengingat Allah.
Dan barang siapa yang berbuat seperti itu,
Maka mereka itu adalah orang-orang yang
Aja yang tersinggung.
Iya, Umi, tapi kan kasian istrinya Bang Sulam.
Ke sini kan dia mau belanja, tapi malah dibikin malu.
Kalau kagak ada asap, kagak ada apinya.
Berita itu ada, tentu ada sebabnya.
Lu jangan terlalu membela dia deh, Rum.
Apa yang salah dari kita, Bang?
Ada saja fitnah yang menimpa kita.
Ya mana gue tau, Roh.
Mungkin ujian dari Allah atau apa kali.
Yang abang dituduh nyelepeng sumbangan lah.
Yang abang dituduh pengen jadi pengurus masjid lah.
Terus terang, Bang.
Ayah makin gak betah.
ayah gabetan disini
Atau jangan menyerah begitu, Bu Haji.
Kalau si Robi emang lagi kerja ya.
Nah itu dia masalahnya, Mang Ojo.
Si Robi tuh udah sebulan.
Gue kan kagak tahu.
Apa dia bekerja atau kagak atau gimana?
Jadi abang juga nuduh si Robi.
Ditahan polisi. Gitu, Bang.
Enggak, cuman gua kesel aja.
Si Robi.
Katanya anak sekolah.
Tahan.
Seharusnya kan dia mikir.
Ini keluarganya di sini mikirin dia.
Nunggu berita dari dia.
Dia selamat atau gimana kan kita kagak tahu.
Ini kagak kayak kebo dungkul.
Orang jual pulsa di sono kan banyak.
Timbang 10.000 apa dia kagak ikhlas?
Kenapa lagi tuh anak? Jo, gandeng. Hati-hati. Iya.
Ntar lah.
tidak ada apa apa
Gandeng.
Ro.
telat kalau mau gendeng
Puskesmas.
Nih, emak juga kalau kepala senut-senut nih.
Udah bawa aja ke sana.
Ya udah tenang. Ntar sulam bawa ke UGD.
Untuk menutup kajian kita malam ini,
Saya bacakan surat Al-Munafikun ayat ke-9 yang berbunyi.
Hai orang-orang beriman.
Janganlah harta-hartamu dan anak-anakmu.
Melalaikan kamu untuk mengingat Allah.
Dan barang siapa yang berbuat seperti itu,
Maka mereka itu adalah orang-orang yang merugi.
Sebelum saya tutup kajian ini, barangkali ada yang ingin bertanya.
Silakan Pak Haji Muhyiddin.
Tapi jangan panjang-panjang.
Bagaimana hukumnya kalau ada di antara keluarga dekat kita yang berbuat keji?
Misalnya menjadi pengedar narkoba.
Bukankah kita telah diperintahkan Allah untuk menjaga keluarga kita?
Jagalah dirimu dan keluargamu dari api neraka.
Mohon penjelasannya, Pak Ustadz.
Kalau kejadian seperti itu.
Segeralah melapor ke Badan Narkotika Nasional atau ke pihak kepolisian.
Harus ada upaya keras untuk menyelamatkan keluarga kita.
Tapi kalau ternyata dia pengedar gimana, Ustaz?
Ustadz.
Silakan Pak Haji Sulam.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mohon maaf sebelumnya.
Saya hanya ingin mengajukan pertanyaan langsung kepada Bapak Haji Muhyiddin.
Mengapa setiap kali beliau bertanya selalu melirik ke arah saya?
Apakah ada yang salah dengan saya?
Atau memang pertanyaan itu ditujukan langsung pada saya?
Atau memang Bapak Haji bermaksud menyindir kepada saya?
Ah, itu kan perasaan Dik Sulam saja.
Pertanyaan saya pertanyaan umum kok.
Kalau Haji Sulam merasa tersindir, itu terserah Anda sendiri.
Pertanyaannya kan, kenapa harus jadi perih?
Kalau tidak ada luka.

Isu ini udah santer di masyarakat.
Bahwa adik ipar saya Robi ditangkap polisi di Priuk karena mengedar ganja.
Perlu saya jelaskan bahwa adik ipar saya sekarang ini sedang bekerja di Pakpak, Papua, Pak.
Jadi wajar kalau selama satu bulan ini dia nggak kelihatan di kampung kita.
Sebaiknya kalau memang ada masalah, nggak usah ditutup-tutupi lah.
Saya mengutarakan ini karena kecintaan saya kepada Haji Sulam.
Karena kita sama-sama jemaah masjid ini.
Karena masalah ini belum jelas.
Alangkah baiknya kalau masing-masing kita menutup mulut untuk sementara.
Agar gosip ini tidak meluas ke mana-mana.
Kenapa muka lo kayak ayam ketelak kapur?
Kenapa? Soal sumbangan lagi.
Soal si Robi makin panjang aja dah.
Lagian juga tuh anak.
Udah dah, gak usah diomongin ah.
Ngomong tuh jangan dipotong-potong begitu.
Nih, itu bisa-bisa.
Jadi salah paham kalau ngomong gitu.
Emang mau jatuhin gue di depan jemaah kayaknya.
Kalau gue nggak lawan, makin kurang ajar dia.
Si Robinya juga yang kurang ajar, Bang.
Dia nggak kasih kabar.
Telepon juga enggak.
Eh, waktu si Robi mau pergi nih.
Dia mau pergi ke.
Susah amat sih itu nama ya.
Di mana sih itu tempatnya tuh, negerinya di mana itu?
Sulam jelasin juga emak gak bakalan.
Bapak gaul.
Iya, jauh pokoknya deh. Iya.
Jangan-jangan emang si Robi ketangkep kali.
Robi itu adek Roh satu-satunya, Bang.
Gak mungkin keturunan Babero ada kriminal begitu.
Itu orang apa sih? Jadi pada berantem begitu.
Si Robi dapat kerjaan.
Mendingan gue masak masak sendiri deh.
Kagak enak ya kagak ada.
Gue makan sendiri.
Gue makan sendiri.
Kalau apa yang Abah tuduhin itu semuanya nggak bener.
Abah bisa dilaporin ke polisi.
Itu sama aja Abah udah mencemarkan nama baiknya Bang Robi, Bah.
Kalau memang Robi kagak ditahan polisi.
Bahwa dia itu orang baik.